Di era digital, siapa pun yang memiliki ponsel pintar bisa menjadi fotografer.
Meski begitu, kamera analog tetap mempunyai pasar tersendiri yang terus tumbuh.
Nah, sebenarnya apa yang membuat kamera analog istimewa sehingga teknologi yang sudah berumur lebih dari 110 tahun itu masih relevan hingga sekarang? Dengan kemajuan teknologi saat ini, mengabadikan momen dalam bentuk foto tidak pernah semudah saat ini. Digitalisasi fotografi.
Pengunjung, termasuk yang datang hanya untuk sekedar mencari tahu. Kamera analog adalah kamera yang masih menggunakan pita film untuk menangkap gambar. Teknologi ini pertama kali dipatenkan pada 1908. Kita sebutnya serdon ini. Pak Ginting menjelaskan, cahaya dari gambar yang kita rekam pertama-tama akan masuk ke dalam lensa. Jadi nanti kalau dia pertama ini paling 16.
Di dalam lensa tersebut, besar kecilnya cahaya yang masuk kemudian diatur diafragma. Kentara dia kan?
Cahaya ini kemudian menuju ke shutter yang mengatur seberapa lama dan singkat cahaya akan mengenai film.
Adapun film terbuat dari lembaran tipis transparan yang pada salah satu sisinya dilapisi emulsi gelatin yang mengandung kristal halida perak mikroskopis sensitif cahaya.
Jadi kalau habis kita foto 36 kali kan di sini ada nomornya.
Kalau udah sampai 36 kali ini digulung ini nih, tekan perainya ini digulung filmnya ke tempat semula.
Gulung terus sampai los udah berbuka.
Jangan langsung buka, belum kegulung, hasilnya kebakar semua, baru buka.
Ambil filmnya, tinggal cetak, kayak gitu aja cuman.
Saatnya kita membeli film 35 mm.
Ada beragam jenis film yang bisa digunakan.
Film hitam putih, berwarna, dan film slide dengan kepekaan terhadap cahaya yang dikenal dengan istilah ISO.
Atau asa yang beragam.
Tentu harganya beragam juga.
Kalau film sendiri kisaran harganya berapa sih, Bu?
Kira-kira yang dari paling murah, paling mahal?
Oh, kalau yang dari itu sih, kalau ini yang color, kalau yang color ya dari 150 sampai 170 aja.
Itu yang asa 200 ya, asa 400 lebih mahal lagi.
Lebih mahal lagi.
Bisa 200 ribuan ya?
Yang profesional.
Saya minta satu, Bu, ya.
Mangga.
Sekarang saatnya hunting.
Mengambil gambar menggunakan kamera analog pada dasarnya sama saja dengan mengambil gambar dengan kamera digital.
Tinggal bidik dan tekan tombol.
Namun yang membedakannya adalah hasil foto tidak bisa langsung dilihat.
Hal inilah yang menuntut ketelitian atau kepekaan lebih saat mengambil sebuah foto menggunakan kamera analog.
Terlebih jumlah foto yang bisa diambil terbatas pada roll film yang digunakan.
Adapun hasilnya baru bisa dilihat setelah nanti filmnya dicuci.
Dan itulah yang akan kita lakukan di tempat ini.
Salah satu tempat di Jakarta yang menerima proses cuci cetak film kamera analog.
Misi Mbak, ini hasil.
Tunggu dulu ya, Kak.
Oke, siap. Makasih.
Kalau di sini cuci film bisa dilakukan paling cepat dalam waktu satu hari.
Tapi memang kalau sudah selesai nanti kita akan diberikan hasil digitalnya melalui email.
Yang kemudian kita bisa pilih mana yang mau kita cetak.
Tapi kalau saya tidak mau lihat hasil digitalnya dan meminta dicetak semua supaya ya.
Supaya lebih seru nanti pas begitu pertama kali lihat.
Proses cuci cetak film berwarna dilakukan menggunakan mesin khusus dengan harga Rp85.000 untuk satu roll dengan layanan ekspres 24 jam.
Jika ingin mencuci film hitam putih, proses ini bisa berlangsung lebih lama, yakni 5 hari karena harus dilakukan secara manual.
Meski proses cuci film tidak bisa dilakukan sekejap,
Peminat fotografi analog yang semakin banyak membuat tempat cuci cetak film seperti ini bisa bertahan bahkan tumbuh di era digital.
Fotografi analog diminati.
Karena hasilnya berbeda dengan fotografi digital.
Kualitasnya beda dengan digital.
Sampai sekarang kamera digital belum ada yang bisa ngalahin kamera-kamera analog yang emang beneran bagus ya.
Untuk hasil aku masih suka pakai analog sih.
Karena di luar hasilnya nggak keduga, juga lebih kayak nggak ada yang punya nih gitu.
Hasil foto saya sudah dicuci cetak.
Tidak sabar melihat bagaimana hasilnya.
Ya ada memang yang hasilnya kurang memuaskan seperti yang ini.
Tapi menurut saya ada juga yang keren seperti yang ini nih.
Nah, bagi saya sendiri, fotografi analog itu menawarkan sesuatu yang berbeda dengan kamera digital.
Ya, salah satunya adalah kita bisa memegang hasilnya dan juga melihatnya tanpa menggunakan layar.
Arya Ditatama, Indra Hadi, Jakarta.